Ya, tolong volunteer mendengar aba-aba sudah boleh dinyalakan lampionnya.
Tolong bantuannya volunteer untuk melihat kondisi penyalaan dari lampion para peserta.
Sekali lagi kami ingatkan Bapak Ibu yang berdiri di dekat pohon untuk dapat menunggu terlebih dahulu.
Areanya untuk dapat bersih supaya kita tidak menabrak pohon yang ada di atas kita.
Dan jangan lupa untuk tunduk sedikit atau duduk supaya apinya cepat terisi.
Dan bagian yang memegang bagian atas bisa, belum ya, belum ya.
Ini belum ya, tahan-tahan. Tahan dulu, Bapak Ibu.
Jangan biarkan dia terbang sendirian.
Kita turunkan sedikit lampionnya supaya cepat penuh dan orang yang memegang bagian atasnya bisa kepegang.
Belum, belum, kita akan hitung mundur.
Hitung mundur baru dilepaskan.
Untuk Bapak Ibu yang belum siap terbang, jangan diterbangkan terlebih dahulu.
Untuk yang belum siap terbang, jangan diterbangkan terlebih dahulu.
Bapak Ibu tetap tunggu sampai cahayanya atau sabar, sabar, sabar, sabar, sabar ya.
Jika masih terbang rendah untuk dapat ditangkap dulu.
Untuk yang terbang rendah untuk dapat ditangkap agar tidak membahayakan satu sama lain. Kita renungi.
Bapak Ibu yang di bawah pohon untuk dapat berhati-hati.
Bapak Ibu yang berada di bawah pohon dan atasnya ada lampion untuk dapat berhati-hati.
Sekali lagi sabar Bapak Ibu.
Sabar, jika belum gemuk, belum siap. Belum siap untuk terbang, jangan diterbangkan terlebih dahulu.
Jika ada lampion yang turun ke bawah, untuk bantuannya dapat dirobek saja Bapak Ibu.
Untuk dapat ditangkap dan dirobek bantuannya Bapak Ibu yang ada di luar.
Untuk dapat ditangkap dan dirobek saja, Bapak Ibu.
Ditangkap dan dirobek saja Bapak Ibu.
Jika lampion Bapak Ibu terkena air hujan dan robek, untuk dapat dirobek saja.
Jangan dipaksa diterbangkan karena nanti terbangnya akan sangat rendah dan membahayakan.

Baik, selamat Waisak Bapak Ibu hadirin sekalian.
Semoga semua makhluk hidup berbahagia. Pancarkan kasih pada sesama.
Mohon tetap berhati-hati untuk lampion yang belum siap.
Kalau ada lampion harus ditangkap kembali.
Untuk dapat bantuannya dapat ditangkap kembali. Menyambut indahnya dunia.
Sembari kita mengabadikan, sembari kita memanjatkan doa kita.
Seperti doa-doa kita yang sudah terbang ke langit.
Semoga keinginan baik dari kita semua.
Keinginan luhur dari kita semua segera tercapai.
Walau hujan, walau cuaca mungkin agak kurang mendukung.
Tapi saat ini kita dapat merayakan Hari Suci Waisak bersama-sama.
Di lapangan Candi Agung Borobudur dengan pelepasan lampion.
Terima kasih Bapak Ibu hadirin sekalian.
Yang sungguh luar biasa sudah bersama-sama.
Dengan sabar dan tekun bersama-sama dengan kami semua di sini.
Untuk mensukseskan Festival Lampion 2024 di perayaan Trisuci Waisak Candi Agung Borobudur.
Satukan rasa di dada.
Dari amarah di hati.
Agar seluruh alam berseri.
Menyambut indahnya dunia ini.
Sekali lagi selamat Hari Trisuci Waisak.
Semoga semua makhluk hidup berbahagia.
Agar dapat menyelesaikan foto-fotonya.
Untuk dapat mengabadikan sesi ini karena ada teman-teman dari sesi 2 juga yang sudah tidak sabar.
Menunggu pengalaman yang baru saja Bapak Ibu lakukan di sini.
Baik, para panitia untuk dapat bantuannya.
Mengarahkan peserta ke pintu keluar.
Dan untuk teman-teman peserta.
Agar kami dapat mengeluarkan terlebih dahulu peserta yang ada di sini.
Mari kita mengikuti damanya.
Jadikanlah lentera di hati.
Jauhkanlah dari segala benci.
Pastilah kan bahagia di bumi.
Sampah plastik atau sampah apa pun dari ruangan ini, dan tolong jangan membawa lilin atau lentera yang
Tadi sudah dinyalakan karena itu bukan souvenir. Ya, jadi Bapak Ibu untuk tidak membawa ornamen-ornamen.
Yang ada di lapangan ini, tapi bawa serta sampah-sampah atau plastik-plastik yang tadi.
Digunakan. Dari segala benci. Baik, dimohon kepada Bapak Ibu untuk segera mengabadikan momen. bahagia
Dan segera juga bergantian dengan sesi 2. Mengikuti Dan mohon untuk tidak membuang sampah sembarangan, sampahnya.